Aku tahu kamu tuh pasti mau negor aku kan.
Karena aku udah kasar sama Yuna, ya kan?
Kamu itu kenapa sih, Wit?
Dari dulu sampai sekarang.
Mami tuh jangan terus nyalahin diri sendiri.
Yang penting kita akan terus cari Luna.
Gimana kalau kita pasang iklan di medsos, di TV, di koran?
Biasanya kan cepet ketemu, Pi.
Moga-moga dengan cara ini Yuna bisa ditemukan. Ya.
Duduk, duduk.
Udah nggak usah lah.
Kok nggak usah sih?
Mau luka kecil, mau luka yang besar, yang parah.
Juga tetap harus diobatin.
Ini agak-agak perih dikit sih.
Kan bener, berarti lukanya dalam nih.
Berita penculikan Yuna udah.
Berapa nih? Orang-orang bisa.
Tahu siapa Yuna dan kita jadi susah untuk nyulik dia. Makanya kita.
Nih, dia masih ada di daerah sini. Yaudah, sekarang kita mencari dah.